Selama ini Kadin menjadi mitra strategis pemerintah dalam memberikan langkah-langkah kebijakan yang diambil pemerintah dengan kebutuhan dunia usaha.
Satu tahun berjalan, kepengurusan Kadin di bawah Ketua Umum Arsjad Rasjid telah menorehkan sejumlah pencapaian.
Pencapaian-pencapaian tersebut di antara lain berdampak pada pengusaha dan juga berujung pada terciptanya peningkatan pembangunan ekonomi nasional.
Bersama saya Ruli Kurniawan, kami akan berbincang dengan Ketua Kadin Arsjad Rasjid untuk membahas capaian satu tahun kepengurusan Kadin beserta target Kadin selanjutnya.
Saya langsung saja ke pertanyaannya Pak, karena Kalau kita berbicara terkait dengan capaian dan target, pasti banyak yang akan disampaikan oleh Pak Arsjad selaku ketua dari Kadin, Pak. Silakan.
Ini terkait dengan musyawarah nasional yang khusus menyempurnakan, Pak, ADART yang menjadikan Kadin satu-satunya induk organisasi bagi dunia usaha dan juga asosiasi dalam negeri.
Dengan status dan identitas yang dimiliki oleh Kadin ini, Pak. Kiranya apa dampaknya bagi Kadin juga anggota dan juga bagaimana hubungan Kadin dengan pemerintah selaku pembuat kebijakan?
Nah, yang pertama mesti clear dulu bahwa Kadin itu lahir karena undang-undang, ya. Undang-Undang Nomor 1.
Nah, dalam sisi ini yang apa kita lakukan kemarin ini adalah dengan Munasus adalah penyempurnaan daripada ADART-nya. Ya.
Which is bagian daripada undang-undang tersebut ya.
Yang nantinya insya Allah ini akan keluar Kepres.
Karena kan sekarang kemarin ini sudah Kepres yang lalu dan ini dengan ada penyempurnaan ini dan harus ada Kepres yang lain.
Dan ini adalah bagian dari memang awal daripada journey kita di dalam namanya saya kami katakan Kadin baru ini.
Yaitu dengan moto yang inklusif dan kolaboratif.
Kami merasa bahwa pengusaha itu perlu di garda depan.
Nah, dan apalagi undang-undang daripada Kadin juga mengatakan bahwa.
Yaitu perusahaan dimiliki oleh swasta, oleh negara, dan juga koperasi.
Itu adalah bagian daripada Kadin. Gitu.
Nah, jadi dengan mempersatukan ini adalah satu moto bahwa hanya satu Kadin.
Dan Kadin itu sesuai dengan undang-undang adalah mitra kerja pemerintah.
Jadi tugas Kadin adalah ada beberapa hal.
Yang pertama adalah memang bagaimana menciptakan lebih banyak pengusaha.
Khususnya focusing terhadap pemula dan juga UMKM.
Dan Kadin ini menjadi rumah besar untuk semua pengusaha.
Besar, menengah, kecil sampai mikro.
Menjadi garda depan dan bisa dikatakan sudah ada payungnya nih, Pak.
Udah ada undang-undangnya.
Sudah ada undang-undangnya? Sudah.
Kita berbicara dengan undang-undang, Pak Arsyad.
Kadin turut memberikan rekomendasi pada Undang-Undang Cipta Kerja.
Dan yang bertujuan menguatkan hubungan triparti bersama serikat pekerja dan juga pemerintah pastinya.
Dan seandainya nanti, Pak,
Kita berandai-andai, Pak.
Timbul pertikaian antara pengusaha.
Dan juga buruh.
Kira-kira posisi Kadin dalam konflik ini akan seperti apa, Pak?
Dalam upaya menyelesaikannya ataupun memediasinya?
Saya merasa tidak akan ada pertikaian.
tidak akan ada pertikaian
Kita harus berpikir secara positif dulu.
Makanya Kadin selama ini juga belum pernah terjadi ya.
Kadin melakukan namanya dialog sosial.
Dialog sosial dengan yang namanya serikat pekerja.
Jadi dengan pekerja dan buruh.
Dan yang harus kita semua.
ya.
Mengerti bahwa antara pekerja dan pengusaha ini saling membutuhkan.
Nah, sekarang yang tinggal kita bicarakan adalah.
Mulai bagaimana kita bisa bersatu.
Kadin sering sekali menjadi bagian dalam menciptakan sebuah regulasi.
Diminta rekomendasinya, Pak. Gitu.
Untuk mungkin mencari solusi ataupun langkah-langkah ke depannya seperti apa.
Dan ini kembali lagi nih Pak.
Ditunjuk untuk menjadi penyelenggara Forum Bisnis atau B20 di Presidensi G20 Indonesia.
Kalau kita melihat, Pak.
Dalam rangka.
Rangkaian ini.
Seperti apa nanti peran dari Kadin untuk menjembatani dialog antara Kadin,
Juga pengusaha global.
Yang notabene menjadi bagian dari gelaran G20 ini.
Alhamdulillah kita diberikan tanggung jawab itu.
Kalau udah kepercayaan itu berarti ini tambah berat gitu.
Nah, tapi dengan demikian karena bukan apa?
Kita bicara G20-nya dulu kan.
Mungkin kapan lagi akan kembali ke Indonesia?
Mungkin 20 tahun lagi.
Di sisi ini yang harus yang kita perlihatkan.
Bahwa sekarang attention dunia.
Itu ada di Indonesia.
Nah, untuk itulah makanya.
Pemerintah dan juga kita.
Yang G20 dan B20 ini.
Ini meng-align kita. Ya.
Kita sepakati agenda yang sama kita perjuangkan.
Ada tiga agenda utama kan.
Dan juga digital transformation dalam konteks ekonomi. Ya.
Biasanya nih kalau G20 dan B20 itu.
Atau policy papers dan segala macam kebijakan lah ya.
Kita harus menciptakan apa yang mesti kita lakukan.
Jadi beliau katakan aksi, aksi, aksi.
Jadi kita meng-create namanya legacies.
tadi sudah sampaikan juga pak
Terkait dengan perang ekonomi.
Energy security dan juga food security itu menjadi pembahasan.
Yang kencang sekali.
Disuarakan di G20 kali ini.
Tidak hanya di Finance Minister meeting saja gitu.
Tapi juga bahkan di foreign minister meetings.
Itu menjadi isu yang hangat.
Diangkat juga di antara delegasi.
Terkait dengan food security, Pak.
Kadin berhasil ternyata menerapkan skema inclusive closed loop.
Guna meningkatkan komoditas pangan yang berkelanjutan.
Nah, bisa Pak Arsyad jelaskan terkait dengan skema ini.
Dan target ke depannya akan seperti apa?
Kalau kita bicara closed loop system ini.
Atau kalau bahasanya Pak
Bapak Presiden itu.
Adalah pendampingan UMKM melekat.
Ini adalah bagaimana.
Bisa membantu yang kecil.
Di sinilah kolaborasi gotong royong yang terjadi.
Jadi membuat satu ekosistem.
Bagaimana kita harus menata petani-petani di situ sebagai entrepreneur.
Bukan petani sebagai buruh.
Tapi petani sebagai entrepreneur.
Nah, di sisi itu bagaimana memastikan bibitnya yang berkualitas.
Memastikan juga apa yang perlu ditanam di situ.
Lalu bagaimana prosesnya?
Itu pendampingan dilakukan.
Sampai dengan istilahnya bagaimana bisa ada offtake-nya.
Dan juga memberikan financingnya.
Itulah yang kita mau create adalah ekosistem itu.
Terima kasih, Pak Arsyad.
Insight-nya luar biasa sekali, Pak.
terima kasih pak
Pencapaian-pencapaian yang sudah dilakukan.
Kadin diharapkan dapat memberi dampak positif pada organisasi dan juga anggotanya.
Kadin diharapkan bisa terus mensinergikan pemerintah dan dunia usaha.
Agar tercipta iklim usaha yang kondusif.
Dalam rangka meningkatkan perekonomian nasional.
Terima kasih dan sampai jumpa.